Pernah menyaksikan Nunung tampil mengocok perut di televisi, lalu diikuti kejadian ngompol?
Komedian ini tak kuasa menahan buang air kecil saat dirinya tertawa terbahak-bahak.
Kondisi ini digolongkan inkontinensia urin.
Ketika seseorang sulit menahan buang air kecil, malah jadinya ngompol.
Tadi kita melompat, kita exercise, kita tertawa, kita batuk.
Semuanya yang membuat tekanan di dalam perut itu tinggi.
Kalau kita batuk itu kan kayak kita batuk itu kan kayak kita kayak mengeden gitu ya.
Nah, itu waktu keluar seperti itu, tekanannya itu melebihi daripada kekuatan katup itu menahan urin, jadi dia ngompol.
Serangkaian perawatan dilakukan pada lansia dengan kondisi ini.
Rumah perawatan lansia di bilangan Pondok Gede Bekasi ini juga melakukan upaya penanganan dan pemulihan pada lansia dengan masalah kebocoran urin ini.
Batasi cairan berlebih di malam hari sehingga lansia bisa beristirahat dengan baik.
Hindari juga makanan yang manis ya, juga yang bersifat mengandung kafein seperti teh atau kopi.
Lalu yang harus dilakukan kalau pada lansia dengan menggunakan diapers, harus dicek diaper secara berkala setiap 3 atau sampai 4 jam sekali.
Dokter spesialis urologi Akmal Taher menyebut, selain menjadi masalah kesehatan, inkontinensia urin mempengaruhi kualitas hidup yang dapat mengganggu aktivitas sehari-hari.
Prevalensinya paling banyak dialami perempuan usia lanjut.
Meski demikian, laki-laki juga bisa mengalaminya.
Tergantung dari penyebabnya. Kita mempunyai kelemahan di kandung, di katupnya itu. Nah, pada
Wanita cukup sering ini terjadi seperti ini, kelemahan di katupnya itu, sehingga dengan
Bertambahnya umur itu terganggu mekanisme katupnya itu. Kemudian sehingga dia belum.
Saatnya dia sudah nggak bisa tahan untuk mengeluarkan urin. Akmal menambahkan, pengobatan.

Hidup sehat. Indrayani Laksmi, Soni Sulistiono, Bekasi.
Jawa Barat.